Sulawesi Tengah memiliki tenun khas yang dalam bahasa Kaili disebut Buya Sabe.
Kain sutra atau disebut juga tenun Donggala.
Buah sabe memiliki tekstur yang agak kaku dengan warna-warna gelap.
Seperti ungu tua, merah hati, hitam, dan biru tua.
Pada awalnya tenun Donggala hanya boleh dipakai oleh kalangan bangsawan.
Karena dianggap sebagai kain yang mewah.
Namun kini tenun Donggala biasa digunakan oleh masyarakat setempat.
Sebagai pakaian resmi untuk pesta dan upacara kematian.
Atau bahkan untuk pakaian sehari-hari.
Kain tenun Donggala belakangan ini fungsi dan motifnya terus berkembang.
Namun keberlangsungan tenun Donggala kini mengalami tekanan hebat.
Di tengah gempuran industri tekstil, baik dari dalam maupun luar negeri.
Kain tenun Donggala hampir tidak diketahui lagi sejarah dan nilai yang terkandung di dalamnya.
Kain tenun yang sudah ada sejak 1500 tahun sebelum Masehi ini.
Mengandung makna filosofis yang diwariskan turun-temurun.
Sehingga menjadi kebudayaan masyarakat Sulawesi Tengah.
Khususnya di Kabupaten Donggala, Sigi, dan Kota Palu.
Untuk mengetahui lebih banyak tentang tenun Donggala,
Insight kali ini berada di Rumah Tenun.
Pusat Pengembangan Tenun Donggala di Kota Palu, Sulawesi Tengah. Iya, Indonesia itu sebagai negara sangat beruntung ya, begitu kaya dengan beragam tradisi dan budaya dan diekspresikan dalam berbagai bentuk kesenian, misalnya kerajinan tangan dan juga dalam bentuk tenun dan batiknya. Nah, biasanya batik dan tenun ini setiap daerah memilikinya dan masing-masing juga sering dibarengi dengan ada filosofinya, baik dari warnanya, coraknya, maupun sejarahnya dan makna-makna yang berkaitan dengan budaya itu. Nah, termasuk salah satunya itu adalah tenun.
Ada di sebuah pusat ya, rumah kerajinan dan pelatihan di mana tenun Donggala ini diproduksi.
Dan kita akan belajar sedikit seluk-beluk mengenai tenun Donggala ini.
Saya ditemani oleh Ketua Asosiasi Tenun dan Batik Suaid Jafar.
Yang sangat paham ya mengenai asal usul dan juga apa sih maknanya sebenarnya.
Yang kita bisa pelajari di balik tenun Donggala ini.
Ya, dan Pak Sueb juga ini bagus sekali tenunnya. Ini adalah salah satu contoh ciri khas ya dari tenun Donggala itu.
Mungkin bisa cerita Pak Suaib, karena di sini ada beberapa contoh dengan warnanya juga yang ngejreng.
Mungkin apa yang membedakan tenun Donggala ini dan batik Donggala ini?
Misalnya dibanding dengan yang kita sudah kenal.
Taruhlah di Jawa misalnya atau di NTB dan NTT.
Pertama, saya menyampaikan bahwa.
Tentunya suatu produksi industri budaya ataupun hasil karya lokal.
Kearifan lokal ini memang punya dengan karakteristik masing-masing daerah.
Tentunya juga dibarengi dengan tentunya ada sejarah.
Pada saat mana? Kapan sebenarnya tenun Donggala ini ada di negeri ini?
Kapan? Nah, ini yang kita tanyakan sekarang.
Berapa tua sebenarnya? Berapa tua sebenarnya?
Sebenarnya sesuai dengan sejarah yang ada ini sekitar 1.500 tahun yang lalu.
Ya, itu sudah, itu tenun Donggala sudah ada.
Sudah ada, jadi kerajinan ini betul-betul sangat tua.
Sangat tua, 1500 tahun yang lalu.
Terkait dengan itu adalah, ini adalah tenun ini sesungguhnya adalah berkaitan dengan hubungan emosional.
Antara perempuan-perempuan Donggala pada saat itu.
Karena ini Donggala, kenapa sempat disebut Donggala?
Ini kan Donggala adalah kota pelabuhan.
Di sana ada transaksi, pusat perdagangan dan sebagainya. Di sana ada.
Berkaitan itu.
Orang laki-lakinya, ya ini satu kerjasama yang baik laki-laki untuk mencari apa namanya.
Ada untuk nelayan, nafkah dan sebagainya. Nafkah, untuk dagang.
Kemudian ibunya di dalam adalah membuat tenun.
Sebenarnya tenun yang ada ini adalah tenun ATBM.
Sesungguhnya adalah tenun tradisional itu adalah tenun gedokan yang tradisional.
ATBM ini alat tenun.
Bukan mesin. Nah, seperti itu. Gitu,.
Seperti itu. Nah, berkaitan dengan itulah sehingga.
Ini mengenai corak dan sebagainya yang ada.
Seperti katakan tadi.
Tentunya ini berkaitan dengan hidup dan kehidupan daur hidup daripada masyarakat.
Berkaitan dengan itu tentu berkaitan dengan ada apa namanya.
Filosofi yang ada dari tumbuhan.
Kemudian ada burung.
Kemudian terkait juga dengan makanan-makanan tradisional yang mereka punyai.
Itulah ekspresi mereka tuangkan di dalam.
Ya maklumlah dulu apa saja yang ada itulah ekspresi mereka membuat untuk itu.
Dan ini sudah jadi lebih dari 1.500 tahun.
Pada saat itu mungkin masyarakatnya juga berdagang, berlayar.
Dan mereka jadi ada pertukaran lah.
Ini yang menggunakan tenun itu sendiri, Pak Suaib.
Apakah dipakai sebagai pakaian sehari-hari atau mungkin ada kaitannya dengan
Misalnya ritual-ritual tertentu yang berkaitan dengan spiritual dan lain sebagainya. Ada?
Pada prinsipnya adalah tenun ini memang adalah berkaitan dengan kegiatan-kegiatan ritual adat.
Pertama adalah ritual adat dan perkawinan adat.
Dan yang memiliki ini sebenarnya dulu itu hanya orang-orang tertentu.
Karena itu memang cara membuatnya saja agak rumit.
Membutuhkan ketekunan seorang ibu karena hampir 1 bulan lebih membuat memintal ini sekaligus menjadikan satu buah satu tenun.
Satu bulan lebih, 1,5 bulan.
Itu pada saat itu mungkin murni dengan.
Murni dengan ini karena terkait dengan tentunya bahan bakunya.
Kemudian pewarnanya pada waktu itu pewarna alam yang dipakai.
Justru karena itu dulu itu cara mencucinya saja diatur dengan pendekatan lingkungan.
Ini dulu dicuci bukan dengan deterjen dan sebagainya.
Dulu itu adalah dengan air, kemudian ada jeruk dibikin sedemikian rupa.
Kemudian direntangkan, kemudian ada Kelapa Dua ini.
Seperti itu tradisional itu.
Justru karena itu penggunaannya sendiri itu mungkin 3 kali.
Karena berkaitan dengan hari raya keagamaan.
Yang kedua adalah pesta adat.
Kemudian terkait dengan perkawinan.
Dan digunakan oleh baik laki maupun perempuan.
Tadi disebut hanya orang-orang tertentu.
Siapa siapa saja kira mungkin petinggi atau orang yang punya kedudukan lah di masyarakat.
Dulu pada prinsipnya di Kaili ini kan motif-motif yang ada kan punya makna.
Sebentar kita akan bicara.
Kedudukan dalam artian di sini ada namanya Tomaoke.
Orang-orang yang dituakan.
Kalau sekarang kan kita bilang adalah madika ataupun raja dan sebagainya.
Karena persoalannya menggunakan ini pertama adalah dengan membuatnya begitu lama.
Yang kedua berkaitan dengan pemilihan warnanya.
Yang ketiga terkait dengan bagaimana bahan baku.
Kemudian yang penggunaannya seperti itu.
Itu yang perlu.
Ada pertimbangan-pertimbangan secara filosofi dan penggunaan terkait dengan adat tersebut.
Justru karena itu dulu kan berkaitan dengan adat.
Adat sendiri itu adalah
Sebagaimana ungkapan orang tua kita dulu.
Ni kamu de do naga.
Na sanggamu, nikam baraka.
ini yang memiliki penyelamat
Ampa ni pe anggana.
Na resolusi no.
Anti Sarjana.
Adat ini kecil, tapi bermakna luas.
Digenggam tidak cukup segenggam.
Dihempas memenuhi ruang dan waktu.
Nilai kecil tapi bermakna luas.
Makna-makna filosofi yang kecil ini kalau tidak dilaksanakan akan menjadi persoalan.
Persoalan seperti itu.
Justru karena itu mereka ekspresi itu.
Mereka tuangkan di dalam karya mereka melalui tenun itu.
Jadi sebagai perekat masyarakat juga.
Dan nilai-nilai itu sampai sekarang turun temurun masih tetap dijaga.
Sampai tetap bicara.
Tidak ada perubahan.
Tidak ada perubahan sekarang.
Nah, sekarang kembali ke ini.
Misalnya kan acara-acara tertentu.
Misalnya pernikahan, perayaan dan lain sebagainya.
Ini ada kaitannya dengan misalnya warna-warna yang digunakan. Nah, gitu.
Apa warna tertentu misalnya untuk.
Untuk pesta, tapi ada juga yang mungkin untuk kesedihan itu.
Jadi pada prinsip memang warna.
Warna kita ini adalah warna kuning ini.
Seperti warna kuning seperti ini ya.
Ini diperuntukkan Tomaoge.
Artinya kalau sekarang itu ukurannya seperti gubernur lah atau bupati.
Jadi saya nggak boleh nih pakai.
Artinya itu diagungkan yang menjadi harga seperti itu.
Sampai-sampai dengan dia punya destarnya, siganya dan sebagainya.
Kemudian merah kepada Tadulako, pengawal dan sebagainya.
Kemudian hitam ataupun yang lainnya.
Itu untuk umum secara keseluruhan.
Jadi saya pakai yang hitam namanya.
Jangan juga hitam.
Seperti ini boleh.
Yang ini juga bisa.
Jadi sampai sekarang makna warna itu masih tetap berlaku.
Jadi jangan sampai salah-salah pakai warna.
Tapi ada sekarang kan dengan akulturasi budaya sekarang ini.
Ibu, sekarang kita ketika kita memahami semua ini.
Kalau mau mencari tentang keindonesiaan, datang di Sulawesi Tengah ini.
Karena itu makna-makna yang ada dalam baik bangunan kita.
Ini adalah segitiga.
Hubungan kepada manusia.
Hubungan kepada sesama.
Dan juga sama alam. Alam.
Kemudian tangganya itu.
Banua Oge itu tangganya dua ini.
Menerima siapa saja dari luar untuk membangun daerah ini.
Dengan makna dia punya ukiran-ukiran itu.
Kalau engkau di atas, ingat orang di bawah.
Karya-karya budaya dulu ini, saudara.
Dan luar biasa.
Dan ternyata ini yang harus kita sering ingat.
Karena mungkin jangan-jangan masyarakat sekarang khususnya yang muda mereka tidak tahu ya.
Ini maknanya tuh apa sih sebenarnya dan lain sebagainya.
Nah, kembali ini antara yang batik untuk perempuan dan laki.
Apakah ada warna sendiri-sendiri?
Atau kalau umum ya semuanya boleh hanya pakai yang misalnya hitam.
Atau yang penting bukan kuning atau merah.
Pada prinsipnya ini sekarang itu dengan perkembangan yang ada sekarang.
Sekarang tidak lagi perbedaan tentang itu.
Baik perempuan laki-laki.
Tapi kalau dulu ada.
Ya, dulu ada.
Tapi sekarang ini tentunya bagi orang yang mengerti dalam tanda petik.
Kadang-kadang dia memilih warna itu, dia tahu mana sesungguhnya yang saya pakai.
Tetapi kan sekarang kan.
Ya, tergantung dengan fashion.
Fashion Tergantung dengan cengnya, duitnya. gitu ya, atau modenya.
Kan persoalan seperti itu.
Ini semua kan berkaitan ya dengan hubungan-hubungan emosional dan kemampuan masing-masing orang.
Karena sekarang ini banyak orang sekarang merasa pintar, tapi tidak pintar merasa.
Itu persoalan yang terjadi.
Merasa pintar tapi tidak pintar merasa.
Mungkin dianggap bahwa uang itu bisa membeli segalanya.
Tapi sebenarnya tidak paham terhadap.
tidak paham tentang seperti itu
Kalau dulu bisa dijual belikan ini asal usulnya atau mungkin ada diberikan atau semacam persembahan atau pemberian khusus gitu?
Sebenarnya dulu itu kan semua tentang pemakaian, pakaian, perkain adat dan seterusnya itu diatur adalah Dewan Adat mengaturnya.
Karena di sana ada namanya vati, ada turunan, ada tetesan yang mestinya pakai ini.
Karena dulu Dewan Adat ini adalah orang yang terpercaya, komitmen dan punya integritas.
Makanya ketua Dewan Adat dipilih bukan sembarangan.
Kalau sekarang itu adalah terkait dengan ada fit and proper test sekarang.
Ada pilkadanya.
Dulu itu betul-betul diseleksi secara alamiah.
Pernah apa dia lakukan dulu?
Nah, berkaitan karena harismatik seorang itu harus itu.
Karena dia menentukan perkawinan siapa mau kawin dengan siapa, kemudian pakaian apa harus dipakai.
Itulah Dewan Adat kedudukannya.
Karena dia betul-betul independen.
Tidak memihak kepada siapa-siapa.
Jadi orang yang betul-betul bijak.
Karena di situ seluruhnya itu dilakukan dengan libu, musyawarah.
Kita ini. Ini bagian dari kearifan lokal. Ya.
Kadang-kadang kita lupa ya mengenai masalah itu.
Yang ada kita suka ya ini saling berantem akhirnya satu sama lain.
Saya pakai sekarang sudah vision.
Sudah berkaitan dengan pakaian dan seterusnya.
Tentunya pendekatan-pendekatan ini terusnya dengan teknologi yang harus kita kembangkan secara utuh dan sebagainya.
Tetapi makna filosofi di dalam tetap kita pertahankan.
Dan ini padahal kan dalam yang kita sebut ya hanya tenun ya atau batik itu sendiri.
Kalau bicara mengenai corak.
Saya lihat kan ada beberapa.
Ini ada maknanya sendiri corak.
Sebenarnya corak kita ini simple.
Corak saja ini terkait ada namanya tenun garusu.
Tenun Garusu ini lebih berkaitan dengan tenun kotak-kotak.
Seperti yang ini misalnya.
Kalau ini adalah sudah motif ini sudah disebut dengan motif bomba.
Bomba itu adalah bunga.
Bunga adalah kasih sayang.
Jadi bomba itu bunga.
Ini perpaduan berkaitan tadi dengan Kacandipa.
Kacang dipa makanan tradisional di sini.
Ini segi empat.
Mereka terinspirasi dengan apa mereka buat ini, mereka tempatkan.
Jadi apa yang ada di sekitar.
Sekitarnya.
Tidak dia impor dari luar.
Saya bangga sebenarnya hidup di Kaili ini.
Karena persoalannya mereka tidak mau yang dari luar.
Apa yang ada dengan dia, itu yang dia cantumkan.
Menjadikan motif yang dia miliki.
Justru yang dari sini yang harusnya ditularkan keluar.
Diapresiasi oleh pihak luar itu sendiri.
Kalau ini apa? Ini juga.
Hanya ini berkaitan juga dengan
Kalau ini adalah kajian Dipa tadi ini.
Ini adalah Gabe.
Kalau Gabe dulu mah ya Gabi.
Kemudian berkaitan dengan makanan-makanan.
Kasih makanan juga.
Jadi perpaduan ini yang mereka lakukan.
Terkait perpaduan antara bunga.
Kemudian bagaimana dengan makanan?
Jadi mereka tahu juga ini bagaimana.
Suatu daur kehidupan ini untuk
Memadu serasikan itu.
Untuk seperti itu.
Karena makanan itu penting ya.
Ini juga sama.
Ini agak berbeda ini.
Agak berbeda.
Kalau ini adalah.
Ini kan kita sini ada namanya Bomba Kota, Bomba Subi.
Kemudian ini bomba dikaitkan dengan ada namanya
Numpule itu adalah dari akaran.
Jadi mereka akar-akar pohon.
Ini yang tadi seperti ini.
Ini terinspirasi dari alam.
Itu yang seperti itu.
Yang Pak Sueb pakai itu bagus.
Ada bomba-bombanya.
Ini ada kota.
Itu makanan juga ya?
Kalau ini berkaitan kan ada filosofi dengan.
Ada Patanggota, ada Pitunggota, ada wilayah-wilayah keadatan 4.
Jadi ekspresi tentang adat, ekspresi tentang makanan.
Mereka tuangkan dalam satu ekspresi tentang tenun ini.
Ini keunikan kita punya.
Ini dibanding dengan yang lain.
Unik sekali.
Karena ini sesuatu yang jarang kita ketahui ya. Dan
Apakah masyarakat sekarang
Khususnya anak-anak muda di Sulawesi Tengah.
Masih paham ini apakah diajarkan gitu?
Atau ini ilmu yang sudah mulai tidak terlalu diajarkan ya Pak.
Sekarang mulai ini bergeser.
Tapi dengan adanya Ibu Ketua Dekranas Provinsi Sulawesi Tengah.
Ini beliau telah melakukan kegiatan-kegiatan pelatihan kepada guru-guru.
Dan sekaligus inilah menjadikan nanti muatan lokal.
Diajarkan ke sana.
Harus ada pelestarian.
Rumah ini, rumah pelatihan ini adalah salah satu upaya untuk melestarikan dan juga mengajarkan keterampilan seperti ini.
Nah, kalau dari segi bahan ini saya lihat ini kan ada beda-beda. Beda-beda.
Nah, ini kalau asalnya, aslinya 1500 tahun yang lalu itu dari apa?
Benangnya dan.
Kalau 1500 tahun lalu ini kan kita asalnya.
Itu dari serat-serat.
Jadi ada serat nenas.
jadi itu tumbuh tumbuhan yang ada di sekitar
Yang ada di Tumbuhan yang ada Serrasalmus.
Kemudian ketika perkembangan itu ada dari kapas dan seterusnya.
Sekarang dengan adanya ini sekarang tidak lagi kita tidak punya miliki untuk itu.
Bahkan dulu sudah pernah ini dengan pohon merbei untuk berkaitan dengan sutra alam. Sutra alam.
Terkait dengan itu untuk bahan bakunya.
Pewarnaannya itu ada juga sekarang masyarakat kita.
Dia melestarikan itu dengan menggunakan apa?
Itu warna alam dari kunyit, dari apa.
Itu seperti itu yang mereka lakukan.
Ini dari segi jumlah ya.
Ini kan asosiasi ya dari tenun dan batik.
Dari tahun ke tahun ini bagaimana?
Apakah produksinya bertambah?
Apakah permintaannya atau orang tertarik untuk membeli dan lain sebagainya.
Atau mungkin ini stagnasi lah dari tahun ke tahun hanya untuk menjaga budaya itu?
Pada prinsipnya adalah tenun ini adalah pasarnya cukup luas.
Untuk pegawai saja tidak cukup.
Hanya persoalannya, Mbak, terkait dengan bagaimana penyiapan raw material.
Permintaan begitu banyak.
Jadi permintaan ada terus.
Ya, apalagi kalau PNS misalnya harus pakai gitu.
Terus.
Hanya persoalan terkait dengan sumber daya manusia.
Berkaitan dengan memproduksi.
Ini ATBM saja ya satu hari atau 2 hari dapat satu.
ATBM apa namanya gedokan ya 1 bulan.
Nah, kalau ini terkecuali itu massal kita lakukan secara
Justru karena itu kami Dewan Kerajinan Provinsi Sulawesi Tengah dengan Dinas Perindustrian.
Telah melakukan 7 kali pelatihan.
Pelatihan tentang pewarnaan, pelatihan terkait bagaimana tenun, bagaimana berkaitan pemintalan dan seterusnya.
Untuk menciptakan produksi yang lebih massal untuk bisa memenuhi pasar yang ada.
Nah, anggota dari Asosiasi Tenunan Batik ini dari tahun ke tahun apakah bertambah, Pak Suaib, di Sulawesi Tengah atau bagaimana?
Dan siapa-siapa saja biasanya yang minat ya untuk menjadi pengrajin?
Sebenarnya itu yang berminat ini.
Sekarang kan yang dulu tuh sekitar 300 lebih ini pengrajin tenun gedokan.
Itu masih perempuan ya?
Sekarang juga tenun ATBM 100 lebih ini sudah ada laki-laki.
Sudah ada mulai ada laki-laki untuk itu.
Nanti sebentar mungkin secara teknik nanti ada sekretaris kita nanti dengan Pak Kadis nanti akan lebih teknis untuk arahnya ke sana.
Tetapi pada prinsipnya ini ada perkembangan-perkembangan ini.
Justru karena tadinya orang tua-tua.
Semua sekarang mulai anak muda kita geser berkaitan dengan bagaimana menciptakan industri budaya.
Nah, ini dia.
Ketika industri budaya berarti harus ada daya saing.
Ketika kita bicara tentang daya saing, berarti ada keunikan khas yang kita jual belikan untuk.
Sehingga bisa memenuhi pasar untuk permintaan itu.
Sehingga beda dengan yang lain, tentunya harganya bisa.
Bisa jauh lebih bersaing juga.
Tapi dari segi kualitas bagaimana?
Apakah dengan adanya ATBM atau bahkan sekarang dengan agak sedikit campur-campur.
Pakai mesin ya.
Ini masih bisa dipertahankan kualitasnya.
Saya kira ini masih bisa dipertahankan dan.
Dan kami sekarang ini melalui Ibu Dekranasda ini kerjasama dengan asosiasi terkait yang ini.
Ini pelatihan untuk bisa pewarnaan agar supaya jangan luntur.
Ini yang perlu.
Karena daya saing seperti itu.
Jangan persoalannya adalah tenun ini luntur.
Nah, ini dia.
Nah, ini pewarnaannya jadi sekarang dilakukan oleh dengan pewarnaan yang artificial.
Official ya, khusus untuk.
Ya, repotnya ini kalau luntur ya.
Makanya Pak Dewan Kerajinan mendidik, membina ini agar supaya, karena salah satu daya saing berkaitan dengan ini.
Jangan sampai kualitasnya tidak terjamin, luntur dan seterusnya.
Kalau dulu waktu zaman dulu, karena diberitahu cara cucinya itu harus pendekatan alam.
Dulu kalau sekarang.
kalau pakai jeruk gitu kan
Tadi kan seperti itu.
Sekarang pakai deterjen.
Deterjen dan seterusnya.
Ya, Pak Suaib, Anda sendiri mungkin apa yang kira-kira ke depannya diharapkan dengan ya, terus-menerus dilakukan pelatihan dan juga jumlah produksinya ditingkatkan.
Kira-kira mau dibawa ke mana nih tenun Donggala ini?
Pertama adalah tenun Donggala itu harus perlu terkait.
Harusnya integrated kita untuk program berbagai SKPD atau dinas instansi terkait.
Yang kedua, asosiasi ini tentunya tidak akan sendiri.
Berkaitan dengan modal tentunya dengan perbankan dan seterusnya.
Yang ketiga, untuk mendatangkan itu.
Kami rencana ini nanti, kebetulan saya juga sebagai Direktur Utama PT Pembangunan Sulawesi Tengah.
Untuk mendukung ini adalah untuk kerjasama kemarin ketika saya di Kepala BKMD.
Sudah saya tanda tangan kesepakatan G2G dengan Jogja.
Kemudian juga dengan Jawa Timur terkait bahan baku.
Kemudian juga dengan Bandung terkait juga dengan itu.
Berkaitan itulah sehingga mereka sumber daya manusianya sudah cerdas yang bagus.
Inilah kita bawa.
Berkaitan itu untuk kerjasama di sini.
Di samping beliau mempelajari kami punya.
Sekaligus ilmunya dia bisa kita pakai.
Sehingga kebutuhan masyarakat Palu sendiri.
Apalagi anak sekolah nanti akan di ini SD, SMP dan seterusnya.
Ditambah untuk keluar.
Ini nanti juga akan mendapatkan pertumbuhan ekonomi semakin tinggi.
Menciptakan lapangan pekerjaan.
Dan untuk pengentasan kemiskinan.
Dan yang lebih penting lagi juga untuk melestarikan ya tenun Donggala.
Karena itu berkaitan dengan.
Nilai-nilai budaya ini sangat positif.
Dan harus terus kita pertahankan.
Demikian Pak Sueb.
Terima kasih banyak.
Dan tentu saja ini apalagi dengan warna.
Tapi ini bagus jadi.
Dan ini kan cukup modern lah istilahnya.
Yang penting kan itu.
Jadi tidak menarik lah bagi anak-anak yang milenial atau.
Apalagi yang di perkotaan.
Mereka diharapkan menjadi pasarnya kan.
Sekali lagi terima kasih banyak. Ya.
Demikian sedikit latar belakang.
Filosofi, makna, corak, warna, dan lain sebagainya.
Yang berkaitan dengan tenun Donggala.
Nah, pertanyaannya ini.
Dari segi ekonominya.
Supaya jauh lebih populer lagi.
Dan juga meningkatkan SDM-nya.
Maupun meningkatkan produksinya.
Sehingga tenun Donggala ini bisa betul-betul.
Menjadi salah satu produk unggulan dari Sulawesi Tengah.
Yang bisa mendapatkan penghasilan yang jauh lebih tinggi.
Tapi juga bisa dinikmati oleh semua orang.
Nah, kita akan berbicara dengan dua narasumber.
Setelah yang berikut ini.
Kalau kesulitan untuk yang ATBM ini.
Ini kan memang perlu ada alatnya.
Walaupun tanpa mesin.
Kan ATBM itu alat tenun.
Bukan mesin ya.
Jadi kan manusianya kan.
Yang menjadi pelakunya.
Utamanya itu di situ.
Kenapa sulit sekali ya?
Iya, bagaimana upaya untuk mengembangkan
Dan meningkatkan produksi.
Nah, kini kita akan berjumpa dengan dua narasumber.
Untuk melihat apa apa saja yang selama ini.
Menjadi kendala misalnya untuk memasarkan.
Dan juga memproduksi tenun Donggala ini.
Ada seorang pengusaha tenun Donggala.
Dan juga ditemani oleh Ketua Harian.
Atau Dewan Kerajinan Nasional Daerah Sulawesi Tengah.
Yaitu Muhammad Arief Lacuba.
Halo Pak Imam dan juga Pak Arief.
Tadi kita sudah katakan bahwa.
Salah satu yang membuat saya tertarik.
Dengan tenun Donggala ini.
Nah, ini Pak Imam.
Bisa cerita sedikit mengenai.
Warnanya, apakah ini memang.
Masih bagian yang dari tradisional.
Itu sudah dimodifikasi untuk jauh lebih modern.
Dan apalagi ini ada tutup kepalanya ini.
Bahannya dari kain tenun.
Itu apa? Sutra atau katun atau apa?
Cuman ini kan.
Apa kemarin belinya kan.
Agak mahal ya.
Dapatnya dari pengrajin.
Jadi kita sekeluarga itu.
Mau semua mau sama gitu.
Satu keluarga, saya, ibu, dan anak ya toh.
Jadi kalau satu kan tidak cukup. Jadi.
Tapi ini desain sendiri, Pak?
Iya, desain sendiri kan.
Apalagi Kontras ya. desainnya sederhana.
Antara hitam dan kuning.
Ini juga dari.
Terbuat dari kain tenun juga.
Dari limbah ya toh.
Kain yang nggak cukup.
Untuk sisa-sisa gitu ya.
Untuk siga dan aksesoris lain.
Nah, ini kalau kita lihat.
Ini bagian dari seragam ya.
Dari PNS di sini ya.
Ini dipakai tiap hari apa nih biasanya?
Kalau kami di Sulawesi Tengah.
Khususnya untuk Provinsi Sulawesi Tengah.
Dan kabupaten kota itu.
Tenun daerah sendiri itu.
Setiap hari Kamis.
Gitu. Dan itu warnanya boleh apa saja?
Boleh apa saja.
Yang penting adalah produk dalam negeri.
Dan ini cocok ini.
Selama ini kira-kira bisa cerita sedikit.
Tenun Donggala ini, Pak Imam?
Tantangannya itu sebenarnya.
Pola berpikir masyarakat.
Jadi sebenarnya itu.
Saya mencoba untuk merubah pola pikir itu.
Pelaku usaha itu.
Pastilah tidak jadi barang sambilan.
Ini tenun Donggala selama ini.
Kita sebagai pengusaha.
Kesulitan untuk mendapatkan produk.
Karena sebagai sambilan.
Jadi cerita ibu-ibu menenun.
Itu barangkali sudah.
Karena kita lihat sentra-sentra di
Di Jawa yang besar-besar itu.
Yang menenun laki-laki.
Kalau ATBM, Ibu.
Karena mereka kuat.
Apa yang selama ini dilakukan untuk membuat
Kaum laki-laki ini jauh lebih tertarik.
Saya rasa itu kan.
Kan ini kan mereka bisa.
Ini menenun kalau upahnya sekian.
Kita dapat kalau milik sendiri sekian.
Kalau upah sekian kan.
Bisa lah kita pendapatan ini.
Sama dengan kerja montir.
Bulan, bahkan lebih tinggi kalau kita mau berwas-was.
Tadi di tenun ini.
Kita bisa mempekerjakan beberapa karyawan.
Jauh lebih banyak dan juga.
Kalau lebih produktif, lebih cepat.
Harganya kan juga bisa lebih.
Betul, ini kan yang diburu ini.
Sekarang di mendomain pasar ini ya.
Pasar tenun.
Ini kan bom ATBM.
Sedangkan produk ATBM sendiri
Kecil sekali produksinya. Ya, toh? Terbatas.
Bisa saja di sini.
Karena saya berpengalaman ini.
Kalau tahun 2000 kemarin.
Saya itu keliling ini.
Dari beberapa kantong-kantong industri ini.
Saya bawa mobil Avanza itu biasanya penuh di belakang.
Atau beli kontan, ya kan?
Tapi sekarang Bu, mohon maaf.
Sangat sedikit sekali.
Jadi kita ini sebagai pengusaha.
Kan kita mau menghidupkan usaha kita.
Butik kita bagaimana toh?
Terpaksa sementara ini kita jualan motif.
Dari tenunan luar.
Karena permintaan besar.
Kita mau tidak mau. Dan permintaan itu terus menerus ada ya?
Ini baik dari permintaan lokal.
Atau maupun dari luar Sulawesi Tengah itu sendiri?
Dari luar semuanya.
Karena tenun Donggala ini.
Terus digembar sampai ke luar negeri apa?
Tapi saya berpikiran beda.
Ini kalau terus-terus dipromosikan.
Ini lama-lama mati tenun Donggala ini.
Karena supply-nya itu justru tidak.
Justru tidak ada produksinya. Dah.
Justru itu memberi celah masuknya.
Produk luar yang bermotifkan daerah itu.
Mereka kesempatan ini.
Orang-orang yang mencari laba di keuntungan di situ.
Iya, karena produk tidak ada.
Tidak ada. Jadi selama ini Pak Imam.
Kalau membeli itu rata-rata masih.
Tenun Donggala yang diproduksi di rumahan.
Oleh ibu-ibu itu.
Ya, saya kalau untuk tradisionalnya.
Buya Subi itu.
Saya masih ini, masih.
Sekarang masih eksis.
Binaan saya, yaitu saya bermitra sama mereka.
Mereka tidak datang ke rumah, cukup saya beli.
Terus mereka pulang.
Tidak, saya berberita mereka.
Saya kasih benih benang apa.
Sangat sulit sekali saya membangun usaha di ATBM ini.
Jadi itu tadi.
Saya jualan motif.
Jualan motif saja.
Tapi kalau kesulitan untuk yang ATBM ini.
Ini kan memang perlu ada alatnya.
Walaupun tanpa mesin.
Kan ATBM itu alat tenun.
Jadi kan manusianya kan yang menjadi.
Pelakunya utamanya itu di situ.
Kenapa sulit sekali ya ini?
Yang ATBM ini.
Apakah karena dari segi keterampilan itu?
Sudah tidak banyak dimiliki.
Atau jumlah ATBM-nya.
Ya, di sisi lain tadi itu.
Karena kita tidak berubah pola kita kan.
Pesertanya kalau pelatihan itu.
Jadi kita coba tidak coba.
Kalau cari laki-laki ini.
Yang tadi bisa produktif.
Ini kan alat ATBM-nya itu sendiri.
Ini kan Paris pasti perlu modal juga.
Iya, perlu modal.
Ini sebenarnya begini, kalau
Keterampilan ini orang produktif yang kena laki-laki.
Dia memang berusaha apa.
Dia kalau dikasih pengetahuan pasti dia buat.
Kayu ada di daerah.
Apalagi yang tidak ada?
Paling sedikit saja, benangnya juga mudah didapat. Ya kan?
Dia punya inilah.
Tapi kalau itu tadi.
Tapi mungkin mereka lebih suka mencari profesi lain.
Ketimbang menjadi
Nah, itu yang harus dianukan toh.
Misalnya kalau kita memperlihatkan mereka.
Laki-laki yang menenun.
Kan kalau di sini kan.
Oh, anti sekali.
Oh, itu pekerjaan perempuan.
Nah, saya tadi datang jam
1 saya sudah menenun itu di situ.
Sampai segini saya nenun.
Coba tanya-tanya ibu.
Dan hasilnya juga pasti tidak kalah kan?
Iya, tapi ya sekarang tidak bisa lagi.
Cuman kalau masih itu pengalamannya.
Nah, ini mungkin bisa dibantu oleh Pak Arief ini. Ini kan sutra, ini kita pakai.
Sponge leak ini ya, sponge leak.
Ini span silk ini impor dari Cina.
Tapi jangan sampai tenun Donggalanya impor dari China. Sekarang kan kalau China impor dari
China. Jadi sudah.
Jadi dia ini.
Bagaimana ini cara
Karena ini poin yang bagus ya. Akhirnya.
Percuma kalau kita mempromosikan.
Ternyata demand begitu tinggi.
Tapi supply-nya semakin lama semakin hilang.
Akhirnya yang ada adalah mungkin motifnya itu.
Tapi dibuatnya di luar Sulawesi Tengah.
Nah, ini kan tidak bagus ya untuk ekonomi di sini.
Iya, memang inilah yang sama-sama.
Menjadi tanggung jawab kita.
Dan juga bersama asosiasi Dekranasda.
Ini harus memikirkan seperti demikian.
Satu hal yang perlu harus mendapat perhatian kita.
Semua bahwa.
Uh.
Memang filosofi awal.
Yang telah diceritakan awal.
Oleh Pak Soaib tadi.
Itu memang harus kita hargai.
Bahwa memang awalnya ini adalah.
Tenun ini adalah memang kreasi ibu-ibu gitu.
Ini dulu yang harus kita pegang.
Tapi yang jelas bahwa.
Dengan berkembang itu.
Gedongan dan menjadi ATBM.
Nah, tentunya ini yang merupakan.
Upaya kita bersama.
Pemerintah daerah Dekranasda.
Juga itu tidak menutup mata dengan hal yang seperti ini.
Setiap saat kita laksanakan juga pelatihan.
Tapi ini orientasinya memang.
Kebanyakan dominasi itu untuk
Tapi tidak menutup kemungkinan.
Jadi pewarna itu.
Kan banyak sekali unsur dalam produksi ini.
Yang bisa dilakukan.
Tapi yang melaksanakan pewarnaan itu laki-laki juga, tidak semuanya juga.
Ibu-ibu yang melaksanakan pewarnaan.
Nah, ini yang harus juga kita kembangkan.
Tidak bisa satu kali yang harus dimau oleh Pak Imam.
Memang selaku pengusaha itu menginginkan.
Bagaimana harus dobrak.
Menerus ya Terus menerus kemudian.
Bagaimana secara instan.
Memang agak lama ini dengan hal-hal yang seperti.
Untuk apa namanya?
Dan tentunya kita juga tidak menutup mata.
Jadi memang Dan ini dilakukan selama ini.
Yang selama ini memang dilakukan.
Dukungan pihak pemerintah daerah.
Dengan Dekranasda.
Ini kan di sini kerjasama.
Antara pemerintah daerah.
Khususnya Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Dengan pihak Dekranasda.
Untuk bisa membantu.
Sekaligus untuk memotivasi para pelaku.
Tapi mungkin di sini Pak poinnya itu.
Kan lebih kena harus ada perubahan mindset lah.
Bahwa ini sebenarnya loh.
Bukan hanya untuk perempuan.
Tapi kalau kita ingin meningkatkannya.
Menjadi sebuah industri.
Tidak mau ini kan sudah skalanya juga lebih besar.
Berarti kan harus ada latihan.
Harus ada edukasi.
Harus ada dilihatkan ini.
Profitnya dan bisa mendapatkan keuntungan.
Ini bagaimana cara ke situnya?
Jadi yang pertama.
Pihak laki-laki yang itu untuk mau bekerja.
Ini dalam satu rumah tangga.
Yang ibu-ibunya selaku apa namanya penenun.
Itu bisa menarik satu.
Dari unsur keluarganya.
Ini yang diupayakan.
Kalau satu ikut.
Satu lagi bisa ikut.
Ini kan juga apakah itu bapaknya,
Apakah itu anaknya.
Ini kan sudah menggandeng sesama.
Jadi tentunya akan menumbuh kembangkan.
Daripada dominan nanti muncul.
Akan laki-laki dalam hal penenunan.
Kalau bisa ini menjadi sumber mata pencarian utamanya.
Buka kerja sambilan itu.
Yang tadi kata Pak Imam.
Pak Imam saya lihat rajin ya. Ini.
Berapa sering menenun?
Dan seberapa jumlah yang Kalau dulu
Saya menenun buruh saya dulu.
Itu siapa yang mengajarkan waktu dulu?
Jadi di keluarga Anda justru laki-laki.
Ini usaha turun temurun.
Dan sekarang Pak Imam mengajarkannya kepada anak-anak.
Tertarik nggak anak-anak muda?
Untuk menjadi penenun ini sebagai profesi.
Ya itu kendala lagi itu.
Lebih mendingan kerja toko ya.
Jelas ya, tiap bulan dapat gaji.
Makanya ini mereka kita harus brief.
Beritahu mereka bahwa ini layak.
Kalkulasi sekian-sekian pendapatanmu.
Coba mungkin bantu kalkulasi.
Seberapa menguntungkan sih misalnya?
Menjadi pengusaha tenun Donggala?
Hasilnya itu berapa?
Ini proses dari benang putih sampai menjadi kain ini.
Ya, kira-kira ada berapa persen lah keuntungan di situ.
Selain keuntungan jualan sarung,
Yang paling penting itu dia keuntungan di ini.
Namanya pedati itu kan biasanya tempat mengover benang gitu ya.
Kalau kita ini pas kan misalnya.
Pelu ya, tiga.
Biasa di itu ada tersisa.
Nanti 3 sarung lagi, tersisa lagi sedikit.
Jadi bisa saja sekitar 5 sarung.
Misalnya kayak mebel, potongan-potongan itu.
Jadi kalau dihitung-hitung mungkin bisa 20% lah ini marginnya.
Kalau kita beli saja pengumpul.
Ya 10.000 aja untungnya.
Tapi kalau pengrajin, namanya benang.
Benang itu sepanjang apa, sepanjang benang itu, ya toh.
Kalau diuraikan dia panjang.
Dan apalagi kalau benangnya.
Misalnya kan didapatkannya kan dari luar.
Dan harga yang lebih murah gitu.
Jadi harus ada kalkulasi.
Yang menunjukkan bahwa ini layak.
Seperti upah UMR juga untuk.
Jadi selama ini.
Menurut Pak Imam bagus ya untuk masuk ke bisnis.
Taruhlah misalnya untuk beli satu sarung.
Yang dengan kualitas yang bagus.
Itu berapa biasanya dijual?
Harga ini kan sutra.
Kita pakai spanslik ini ya, spanslik.
Tapi jangan sampai tenun Donggalanya impor dari China. Sekarang kan China. Impor dari China.
Aja kita sudah masuk.
Jadi dia ini.
Makanya itu saya juga ada.
Karena saya pernah ke Sengkang.
Mereka pakai produk lokal.
Yang di twist itu kan.
Kenapa ada barang lokal kok kita pakai impor? Ya,
Memang dari sananya sudah.
Sekarang dia satu pak itu.
3.500.000. Ah, satu pak itu bisa buat berapa sarung tuh?
itu bisa jadi tujuh belas
17 itu ya lungsi dan pakan. Maksudnya yang
Itu sekarang kalau jadi sarung ini.
Bahannya sutra asli itu.
400 ribu. 400 ribu dan itu memerlukan waktu.
Rata-rata berapa lama?
Apalagi kalau tidak pakai ABTM lagi.
Tapi misalnya pakai mesin gitu untuk.
Kalau pakai mesin ya.
Dia ini dalam kategori anak
Ada proses anunya itu.
Yang tidak bisa dilakukan oleh mesin.
Tapi kalau mesin itu kan dia shred.
Langsung panjang boleh.
Tapi ini dipasang di pas bunga.
Dan bunga itu masing-masing tidak sama.
Masing-masing bunga itu tidak sama kan?
Satu bidangan, satu program itu tidak sama.
Jadi pengrajin itu masih mau tidak mau diperlukan ya.
Nah, ini bagaimana ke depannya ini?
Masa depan dari tenun Donggala.
apakah ini bisa diperlukan
Apakah misalnya supaya tidak harus mengimpor benang.
Silk itu apalagi harus beli dolar.
Itu bisa atau tidak?
Misalnya kita produksi sendiri.
Sutranya di sini.
Yang pertama bahwa ini tergantung daripada pengrajin juga dengan perkembangan harga.
Kalau memang harga bagus untuk impor.
Kenapa tidak kita gunakan yang seperti itu?
Tapi bukan dalam artian bahwa.
Karena ini memang dari sisi kualitas yang dilihat.
Bahwa benang yang apa namanya.
Yang dari Cina itu.
Setelah pengalaman yang selama ini.
Memang pihak pengrajin memang apa namanya familiar menggunakan itu.
Memang terkenal ya kalau
Sutra itu China itu Sangat.
Dan mereka gunakan yang seperti yang kita gunakan itu memang dari sana.
Ini memang harus kita
Kita bedakan antara.
Pihak yang melaksanakan.
Ataupun penenun itu dengan menggunakan.
Dan harus terus terang kepada konsumen.
Ini sutra Cina.
Dan ini sutra dalam negeri.
Bisa saja terjadi perbedaan harga.
Dan ini harus terbuka.
Dengan pihak konsumen.
Supaya konsumen terjamin.
Biasanya kalau dengan sutra yang impor.
Jadi mau tidak mau lebih mahal kan.
Iya jelas itu lebih mahal. Ya.
Apalagi dibuat dalam bentuk
Namanya.

Gedogan itu yang tentunya yang manual.
Itu semuanya tentunya.
Dia lebih mahal lagi.
Itu sampai berapa juta satu.
Satu apa ya?
Satu kemeja lah atau satu sarung.
Tapi memang cantik.
Tergantung dilihatlah masing-masing.
Dari sisi mesin di luar APTBM dan Gedongan,
Itu bisa saja dibuat langsung di sini.

Pembangunan Sulteng bisa membuat itu.

Jadi inilah ke depan kita akan kerjasamakan.
Mesin-mesin kita masih ada.
yang baik yang.
Tapi pengrajinnya itu yang kurang.
Pak Imam, jadi sebenarnya ini kan prospektif ya.
dan menguntungkan lah istilahnya
Menguntungkan lah istilahnya.
Ini pasarnya selama ini.

ini pasarnya selama ini

Apakah ada effort atau upaya tertentu untuk melakukan pemasarannya?
Seberapa sulit mencari konsumennya?
Kalau pasar sih.
Karena pertumbuhan.
UMKM apa ini.
Yang jualan misalnya pengusaha sarung ini.
Ndak ada, Bu.
Itu-itu aja. Oh, jadi nggak ada kompetitornya itu, Pak? Ya ada saingan, nggak ada saingan.
Coba diidentifikasi kan.
Tidak ada. Makanya.
Orang kok tidak melirik ini salah satu sebagai.
Apa ini?
Jadi yang usahanya itu-itu aja.
Habis bapaknya itu.
Jadi tidak ada pertambahan.
Pertumbuhan.
Semuanya buat bawang goreng.
Pak Imam jadi pengen cari temennya ya.
Betul, saya bilang.
Bisa lebih berkembang. Bisa bertumbuh.
Di Kota Palu dan Donggala.
Orangnya itu-itu terus.
Apalagi di Kota Palu.
Siapa UKM yang mau berinvestasi di tenun kan?
Tidak ada. Padahal itu bagus sekali.
Pemirsa juga. Namanya.
Tapi meyakinkannya itu sulit ya. Dan.
Apa produk yang paling populer?
Sarung itu, sarung Donggala.
Atau mungkin sekarang sudah ada di.
Dijadikan kemeja dan lain sebagainya.
Barang jadi itu.
Yang dijual? Produk populer sekarang.
Itu yang untuk ATB.
Ini ya untuk bahan baju.
Karena itu tadi.
Selain promosinya kencang,
Dukungan Pemda ini untuk pemakaian produk lokal PNS itu kan.
Itu sangat besar.
Sulawesi Tengah ini.
Kira-kira dia punya ini banyak sekali.
Jadi kita itu.
Istilahnya lumayan lah.
Kita tidak ada kerjaan, kita kalau berharap.
Produksi dari sini, oh no, ya toh. Jadi kita sementara ini jualan motif.
Jadi banyak yang bilang saya buat palsu-palsu, itu salah sebenarnya.
Di situ harus lengkap lah, harus jujur lah, harus terbuka.
Ini saya jual motif saja, nenunnya ini di luar daerah.
Karena SDM di sini tidak mampu menenun.
Nah itu bagaimana ini? Apakah perlu didatangkan pengrajin dari luar?
Akhirnya di sini hanya yaitu jual motif saja.
Tapi idealnya kan harusnya semua produksinya kan lokal.
Benang bolehlah impor istilahnya.
Tapi harusnya kan ini menjadi sumber pendapatan.
Tapi juga penciptaan tenaga kerja di daerah ini.
Yang pertama, Mbak, memang jelas.
Tadi juga yang pertama ini jelas bahwa memang.
Seperti yang tadi disampaikan, banyak motif.
Ataupun yang dijual keluar dan produknya dari luar daerah.
Itu dikonsumsi.
Langsung untuk dari masa apa?
Untuk apa namanya dikonsumsi langsung oleh masyarakat lokal.
Katakanlah dengan apa namanya, dengan apalagi berbentuk.
Ke ya, Kemeja dan lain sebagainya. Sudah jadi ya, kemeja jadi.
Ini yang harus kita pikirkan bersama.
Tapi yang jelas bahwa ke depan mudah-mudahan ada kolaborasi yang baik.
Antara pihak pemerintah daerah, Dinas Perindustrian Perdagangan,
Kemudian atas persetujuan Dekranasda dengan pihak apa namanya pihak
Pengusaha lokal ataupun disebut dengan PD Pembangunan Sulteng.
Ini bisa bekerja sama menggunakan mesin-mesin yang ada, mungkin yang masih.
Belum termanfaatkan dengan baik di sini itu bisa dikerjasamakan.
Sehingga produk betul-betul asli daerah Sulawesi Tengah.
Motif juga dari daerah Sulawesi Tengah.
Tenaga kerja juga terpakai dari daerah Sulawesi.
Tapi kan berarti harus ada yang melatih kan.
Harus ada yang mengajarkan.
Dan itu sebenarnya sudah ada.
Sudah ada, hanya saja memang selama ini kami memang fokus.
Fokus dengan apa namanya dengan kerajinan berbentuk dia gedogan dan ATBM.
Jadi mengarah ke persoalan mesin dan sebagainya itu masih.
Karena memang harus kita harus
sehingga ke depan nanti kita akan bisarkan
Ya, perbaikan kembali dari struktur yang pengelolaan itu.
Sehingga ke depan nanti kita.

Nah, tadi kan disebut Pak Iman.
karena sebenarnya kan memang mesin atbm nya kurang
Sebenarnya kan ini bagus ya untuk dari segi kualitas dan juga mempekerjakan pengrajinnya itu.
Nah, apa upaya untuk menambah gitu, berinvestasi dalam pembuatan ATBM ini?
Iya, tentunya pertama bahwa ini penyiapan tenaga kerja.
Kemudian investasi untuk masyarakat yang tentunya yang menginginkan untuk usaha.
Apa namanya, tenun, apakah dia berbentuk ATBM atau yang lainnya.
Tentunya ini pemerintah daerah bisa memfasilitasi.
Apakah dengan pihak perbankan?
Kemudian kemarin juga Bank Indonesia sudah bekerja sama dengan beberapa pengrajin.
Untuk bisa difasilitasi dengan pihak perbankan lainnya.
Untuk bisa dikembangkan daripada industri kerajinan tenun ini.
Jadi itu yang dorongan dari pihak pemerintah.
Cukup serius ini.
Jadi kemarin kami menghadiri langsung dengan pihak perbankan Bank Indonesia memfasilitasi.
Dan ada beberapa perbankan yang mau apa namanya.
Karena biasanya ini kan masalah modal ya, mungkin awal-awalnya kan ya Pak Imam.
Ini kebetulan ada Pak Arief di sini, apalagi kira-kira keluhannya?
Supaya membuat ya usaha ini juga kan semakin meningkat produksinya.

Kami kan ini selama ini kan kami kesulitan.
Mencari tenaga-tenaga terampil.
Kalau peralatan sih ada.
Saya punya banyak peralatan, tapi.
Tapi nggak ada yang
Tapi sumber dayanya itu nggak ada.
Terbuka. Jadi kalau pelatihannya sih ada.
Pelatihannya tiap tahun mungkin dua kali.
Ini kalau dianggap bahwa ini suatu industri yang serius.
Modalnya tinggi. Betul, dan kalau ini.
Keuntungan. Nah, ini akan diupayakan demikian, Pak Arief, ke depan.
Mengundang swasta pemodal lebih besar untuk masuk ke dalam.
Makanya kemarin itu kita bekerja sama dengan beberapa.
Perbankan, difasilitasi oleh pihak Bank Indonesia.
Dan juga itu memperkenalkan kepada.
Nah, itulah salah satu Maksudnya.
Modal yang lebih kuat.
Ya, jadi seperti demikian.
Jadi memang ini yang harus disampaikan kepada pihak pemodal yang lebih besar lagi.
Hanya saja memang itulah tanda kutip tadi bahwa.
Ini punya ciri khas tersendiri untuk tenun Donggala.
Hanya saja memang keunikan itu adalah dari sisi ini.
Dan yang gampang itu adalah menjual motif.
Ini yang kadang kala.
Tapi kalau dari sisi mesin di luar APTBM dan gedungan.
Itu bisa saja dibuat langsung di sini.
Bahkan PD Pembangunan Sulteng bisa membuat itu.
Jadi inilah ke depan kita akan kerjasamakan.
Mesin-mesin kita masih ada yang baik, yang
Tapi pengrajinnya itu yang kurang.
Tentunya yang sifatnya orientasinya tentunya kita apa namanya, kita berdayakan bersama.
Kira-kira seperti itu.
Tenaga kerja bisa mudah-mudahan bisa terserap dengan.
Dan ini kan menjadi pendapatan asli daerah yang bisa.
Membantu juga kan pembangunan ekonomi daerah ini, menciptakan tenaga kerja.
Tapi yang penting lagi kan melestarikan budaya, tradisi.
Dari tenun Donggala itu sendiri.
Dan kalau bisa lebih banyak orang menikmatinya.
Tapi yang penting harus jaga keunikannya ya Pak Imam.
Jangan ini motifnya saja tenun Donggala tapi ternyata made in ya.
nah ini kan jadi insentif untuk kita
Jadi insentif untuk masyarakat lokal juga untuk membuatnya.
Sudah semakin lama kan semakin hilang lah ini keterikatannya.
Dan kita Mbak Desi, satu lagi program pihak pemerintah daerah.
Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Sulawesi Tengah.
Juga sebagai Ketua Umum Dekranasda.
Itu ada satu program namanya Gerakan Kembali ke Sekolah 1000 Anak Harapan Bangsa.
Itu adalah anak-anak yang putus sekolah.
Apakah dia perempuan atau laki di tingkatan SMP yang tidak bisa melanjutkan ke SMU.
Atau SMU yang tidak bisa melanjutkan ke perguruan apa namanya yang putus sekolah di tingkatan SMU itu.
Itu diajak masuk ke SMK.
Nah, inilah yang harus kita ajak bersama.
Supaya antara lain kita kembangkan bersama untuk tenun Donggala.
Kita kembangkan dengan upaya-upaya kerajinan yang lain.
Dan itu karena itu adalah merupakan upaya daripada pihak pemerintah pusat. Dan ini
Juga bisa memecahkan masalah.
Jadi memang upaya untuk bisa menciptakan lapangan kerja baru itulah upaya-upaya dari pihak.
Semoga berhasil ya, Pak Imam.
Supaya Pak Imam juga banyak temannya.
Dan ini sebuah sebenarnya industri yang sangat prospektif ya.
Potensinya besar dan juga yang penting ini indah ya.
Keindahan ini harus kita bagi.
Sekali lagi terima kasih.
Dan juga Pak Imam.
Ya, demikian insight kali ini, kita sudah belajar banyak ya mengenai filosofi corak warna tenun Donggala.
Dan juga ternyata banyak sekali yang menyukainya.
Justru sekarang supply-nya yang kurang, bukan permintaannya.
Nah, ini yang mungkin harus dipikirkan karena jangan sampai tenun Donggala ini tidak bisa dipertahankan.
Ini harus dilestarikan.
Karena merupakan kekuatan dan keunggulan dari budaya dan tradisi di Sulawesi Tengah.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa dalam Insight episode berikutnya.